Sementara itu, otoritas Bandara Lombok menyatakan siap menerima limpahan penerbangan.
Bila terjadi lonjakan jumlah penerbangan menuju Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali yang ditutup total.
Kesiapan ini tidak terlepas dari kondisi cuaca yang semakin baik.
Dan tidak terganggunya jalur penerbangan menuju Bandara Internasional Lombok.
Akibat erupsi Gunung Agung.
Otoritas Bandara Internasional Lombok menyebutkan siap menampung limpahan penerbangan.
Jika dalam kondisi tertentu penerbangan harus dialihkan.
Akibat erupsi Gunung Agung yang tidak menentu.
Dalam kondisi normal, kapasitas operasional Bandara Internasional Lombok.
Tiga pesawat jenis narrow body dan juga satu ATR.
Otoritas bandara pun sudah menyiapkan segala yang dibutuhkan.
Bila limpahan penerbangan ini terjadi.
Persiapan dan koordinasi internal pun sudah dilakukan jauh hari sebelumnya.
Dengan tutupnya Bali, secara otomatis penerbangan-penerbangan yang dari Lombok ke Bali tidak terbang lagi.
Hal lain yang perlu kita lakukan atau kami lakukan.
Antisipasi adalah kemungkinan adanya pesawat yang divert.
Divert yang seharusnya ke Bali kemudian dialihkan ke Lombok.
Kami sudah melakukan perhitungan kapasitas parking stand kita.
Dengan menghitung secara operasional normal sekarang.
Maka kita bisa menampung limpahan atau divert dari penerbangan dengan tipe narrow body.
Itu ada 3 pesawat narrow body plus dengan satu ATR.
Dengan memperhitungkan operasional rutin kita juga beroperasi dengan normal.